Zakat itu untuk membantu saudara saudara kita.
Dan orang-orang dari kalangan yang tidak mampu.
Siapa yang tidak mau membayar zakat.
Ceritakanlah siapa mereka?
Kami tidak mau membayar zakat.
Kami tidak mau mengikuti perintah kalian.
Kalian aja bukan sahabat Nabi.
Iya, padahal kan.
Lebaran masih lama kok.
Udah gak usah dipikirin.
Au, Posita udah kayak bocah aja.
Pengen banget baju lebaran.
Waduh, waduh. Kenapa lagi sih? Nih.
Masya Allah, udah kayak hujan dadakan.
Jangan begitu dong.
Kalau masalah baju Lebaran mah.
Nggak anak kecil, nggak orang gede.
Itu pasti semua pada pengen.
Siti tuh kalau beli baju Lebaran.
Temunya Lebaran paling setahun sekali.
Tapi kan alhamdulillah.
Sekarang mah berkah banget.
Siti selama kerja di pesantren Kunanta.
Bisa beli baju dua kali doang juga nggak apa-apa.
Ini juga cakep.
Kalau masalah baju lebaran mah gampang.
Sekarang mah bikin kopi aja.
Ah, betul tuh. Saya juga minta satu.
Kopi dua, kalau nggak satu boleh.
Asal ntar kalau udah pada gajian jangan pada lupa ya.
THR buat Siti.
Besok saya beliin bahan di Cipadu.
Eh, itu kang bahan, bahan kiloan.
Masa mau dibebet sama bahan.
Nyanyi aja lagi. Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, Positai.
Mau ke mana kalian?
Hah? Mau ke mana?
Aduh, cepet balik sholat.
Soal kita jadi nanggung loh. Iya. Batalkan. Hah? Astagfirullahalazim. Hei, Haikal, Mail, Asun. Astagfirullahalazim.
Kita ini lagi sholat terawih berjamaah.
Eh, malah bercanda lagi.
Sholat ustadz jadi batal tau gak gara gara kalian bertiga.
Itu Pak Ustadz si Ere yang Fani kabur.
Iya, Pak Ustadz.
Larinya kenceng.
Makanya kabur lagi. Udah gitu susah dikejar lagi.
ustadz tuh susahnya kejar lagi
Yang CS kabur.
Itu oyong CS tuh.
Udah, sekarang gini, gini ya.
Kemudian lanjutkan sholat rawihnya sampai selesai.
Aja moyong.
Ya, jadi sama seperti kalian.
Bahwa Rasulullah pun.
Juga mempunyai sahabat.
Yang dijamin masuk surga.
Ayo, mereka itu adalah.
Kalian ada yang tahu?
Kalau ada yang tahu.
Reward kepada kalian.
Karena kalian telah mengikuti.
Pesantren kilat dengan baik.
Ayo, ada yang tahu?
Abu Bakar Siddiq.
Abu Bakar Ashidik.
Wih, apik tenan.
Kalau kamu sih apa kata dunia?
Ya enggak? Lagian punya nama Umar. Kasihan deh lo.
Mungkin maksud Sobri.
Nah, iya tuh Pak Ustadz.
Berarti Sobri dapat bintang kan, Pak Ustadz?
Apaan sih, Sob? Jawaban.
Itu nggak lengkap tahu.
Api tenang. Mungkin.
Tolong dengarkan ya.
Nah, selain yang disebutkan tadi.
Heri sama Fani, Pak Ustadz.
ya eh eh
Ya, itu mah nama sahabat kamu, bukan.
Semuanya tenang dulu ya.
Pokoknya siapa pun ya.
Ustadz minta kepada kalian tolong dengarkan baik baik.
Karena nanti kalian semua Ustadz akan minta.
Untuk menceritakan kembali di depan.
Siapa lagi selanjutnya nama para sahabat?
Tolhan bin Ubaidillah.
Terus ada siapa lagi? Abdurrahman bin Auf.
Terus ada siapa lagi? Sa'ad bin.
Dan yang terakhir itu ada.
Ya, kalian hafalkan nama-nama sahabat yang tadi ya.
Dan nanti Ustadz juga akan ceritakan sedikit tentang perjuangan kehebatan para sahabat Rasulullah.
Dalam berdakwah dan menyebarkan agama.
Ya, tolong kalian dengarkan baik-baik.
Wahai sahabatku, mengapa kalian
Mukanya kelihatan kesal begitu?
Sobri, begini ceritanya.
Ada orang-orang yang tidak mau membayar zakat.
Iya, itu teman.
Jadi zakat itu.
Untuk membantu saudara saudara kita.
Dan orang-orang dari kalangan.
Yang tidak mampu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Memangnya siapa mereka? Siapa yang
Tidak mau membayar zakat.
Ceritakanlah siapa mereka?
Kami tidak mau membayar zakat.
Kami tidak mau mengikuti perintah kalian.
Kalian aja bukan sahabat Nabi.
Haiya, padahal kan.
Kita orang udah capek-capek nyari duit.
Seenaknya aja minta duit ke kita orang.
Betul tenan, itu namanya betul tenan.
Bisa rugi.
Aduh, aduh, aduh, itu mana namanya.
Sungguh kalian gak ngerti.
Jadi zakat, infak, sodakoh.
Yang dikeluarkan bukan buat kami.
Buat menyelamatkan kalian nanti.
Tetap nggak bisa karena itu uang.
Harta dan kekayaan kami.
Jadi kami tidak bisa memberikan ke kalian.
Kalau kalian tidak mau.
Berarti kalian bertiga menyatakan perang.
Perang karena tidak menuruti perintah agama.
Sobri. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh.
Oke.
Gak apa-apa dah.
Kamu sadar Sobri, kamu ngapain kayak gitu? Saya itu kan mau ikut sahabat Nabi memberantas para
Pembangkang seperti Haikal dan Ustadz Musa karena mereka itu nggak mau bayar zakat. Ya kan? Siapa yang ngomong?
Pak Ustadz, ya Pak Ustadz yang ngigo lagi, Pak Ustadz ngayal lagi, Pak Ustadz. Eh Sobri, kamu tuh pagi-pagi jangan ngayal.
Astagfirullahaladzim Sobri, para sahabat Rasulullah itu tidak dengan cara seperti itu melakukan untuk.
Menyebarkan agama Islam.
Sobri dan semuanya tolong dengarkan ya. Jadi para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Itu mereka itu adalah orang-orang yang luar biasa hebatnya ya. Mereka itu menegakkan dan mereka.
Itu berjuang untuk agama Islam sesuai dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala dan petunjuk.
Dari Rasulnya ya, jadi nggak sembarangan. Sob, jangan suka ngayal-ngayal aja. Bersih. Kamu bener aja sih. Ya.